Ba. Eh, ngapa lu yang jawab?
Be, kata guru saya.
Kalau ada orang kasih salam.
Harus dijawab, be.
Sekarang waktunya lo keliling.
Masa depan lo dimulai dari sekarang.
Waktunya lo buat mandiri.
Anterin Tati keliling yuk.
Katanya lu mau mandiri.
Kok minta anterin abang?
Oh, seperti itu.
Jadi lo gak demen kalau bini lo mandiri?

wah memang ada disitu
Kalingan lu.

Ya kalau nggak takut kenapa balik lagi?
Tati minta doanya ya, Bang.
Supaya kreditan sama usaha Tati laris.
Teriak kreditnya ntar aja.
Orang yang di dalam takut, salam dulu.
Salamnya di dalam.
Potati bawa apa?
Saya bawa kreditan mukena.
Masa saya Bu Nur ditawarin kreditan?
Apalagi kalau gosipnya sudah tersebar.
Kontan juga bisa kok.
Tapi pasti tidak boleh sama Pak Sopian.
Doain Tati berhasil ya.
Kan tadi udah.
Haji Murad ada.
Telat, barusan di.
Pergi. Mana? Ke pasar, katanya nukerin sendal yang kegedean. Lu ngapa kagak bilang dari tadi?
Kenapa Babe nggak datang dari kemarin? Kalau lu agak puasa gua gibang lu.
Pak, iya. Dilihat-lihat nih, saya bawa mukena baru. Kredit. Iya. Ini lagi nyuci mukena. Mukena lama.
Diganti aja pos sama mukena baru biar sholatnya tambah khusyuk. Kalau kredit malah kagak khusyuk.
Sholatnya tiap sujud kepikiran kapan nih mukena lunasnya. Ani, Ani. Eh, Bang Ojak.
Dijemput Mas Pur. Ih, apaan sih? Mas Purnya susah dihubungin. Disamperin.
Ani, maaf bulan puasa.
Dek, Dek, coba nih dilihat-lihat mukenanya buat taraweh. Kan malu kalau.
Cowok mukenanya kucel. Masa cowok terawih ngeliatinnya mukena? Abis ngeliatinnya apaan dong? Yang ngeliatin imam dong, kan cowok sholatnya di depan cewek. Ya udah, dilihat-lihat dulu aja ya. Enggak apa, soalnya saya kemarin beli mukena gambar artis Korea, malah dimarahin ustazah.
Rumahnya si Ojak.
Be kenapa nggak dari tadi?
Tadi lu yang bilang sendiri.
Ntar bisa kegoda.
Saya beneran mau nawarin mukena. Siapa tahu aja cocok buat Pomumun.
Sholat lima waktu? Enggak, Pok. Lah itu lu bilang katanya.
Saya kreditin mukena.
Alah, Mak. Tak pantaslah buat aku.
Kalau aku itu pakai sarung baru cocok.
Ini emang bukan buat Bang Patar, tapi buat Pak Mumun.
Alamak, sia-sialah pembicaraan kita.
Sampai juga, Pur.
Makasih, Be.
Eh, ngapa lu yang jawab?
B, kata guru saya, kalau ada orang kasih salam harus dijawab, B.
Ah, kayaknya gua kagak ada yang cocok, Tat.
Kau itu tak ada yang cocok atau tak bisa kau kredit.
Motifnya bukan gue banget.
Jak, kamu masih puasa?
Pertanyaan lu ngerendahin gua.
Ya masih puasa lah.
Mendingan kamu gak usah puasa, Jak.
Daripada batal gara gara marah marah terus.
Reuni kemarin kan emang reuni beneran.
Oh, kalau sekarang reuninya lain.
Khusus buat cewek-cewek.
Aku mau nawarin kredit mukena.